Empat orang warga di Tasikmalaya, salah seorang di antaranya wanita,
Menjadi korban penganiayaan sekelompok orang tak dikenal Minggu malam.
Selain terluka memar akibat pukulan,
Dua korban juga mengalami patah tulang setelah terjatuh dari motor.
Polisi yang hendak mengejar pelaku justru mendapati sejumlah remaja.
Yang sedang pesta miras oplosan di lokasi berbeda.
Langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Dr. Soekarjo Minggu malam.
Mereka langsung mendapatkan perawatan petugas rumah sakit.
Karena menderita luka memar di bagian wajah.
Dua di antaranya bahkan mengalami patah tulang setelah terjatuh dari motor.
Sebelumnya 4 orang korban yang satu di antaranya wanita ini.
Dianiaya sekelompok orang tak dikenal di kawasan Pasar Cikurubuk.
Penganiayaan terjadi saat korban yang mengendarai sepeda motor.
Diserempet pelaku di jalan menikung hingga korban terjatuh dan dipukuli.
Polisi yang mendapat laporan mencoba mengejar pelaku.
Dengan menyisir lokasi kejadian.
Namun di lokasi berbeda di Jalan HZ Mustafa,
Polisi justru mendapati sejumlah pemuda yang sedang pesta miras oplosan.
Mereka didapati beberapa obat-obatan terlarang sejenis seledri.
Jadi memang harus proper, tapi mereka salah gunakan.
Salah satu box kendaraan motornya didapati minuman keras ada 8 liter. 8.
Liter miras oplosan dan sejumlah obat keras.
Diamankan sebagai barang bukti.
Sementara itu, kasus penganiayaan yang menyebabkan 4 warga terluka.
Masih dalam penyelidikan polisi. Deden Rahadian, Tasikmalaya.